Proses dan kita hormati prosesnya, akan ada penjajakan, akan ada pendekatan.
Dan saya terus berhubungan dengan para pimpinan, mendengar juga masukan dari para kiai, para ulama.
Karena tentunya harapannya ke depan itu ada kesatuan pemikiran untuk melangkah ke depan.
Jadi teman-teman sabar saja, akan ada proses.
Tiga juga memiliki proses internal yang mereka sedang jalani.
Saya melakukan ini tidak tergesa-gesa, tapi dengan penuh kehati-hatian untuk mendapatkan segala bentuk masukan demi kemajuan bangsa.